Emas itu sebenarnya berada di layer atau lapisan.
Or whether it be a lot of our other history too. Or
Atau jangan-jangan ijazah kita palsu semua di sini. Ini yang mengagetkan. Jadi kalau tebak-tebakan, ya bukan di sini levelnya.